Abang nanti kerja sama Maya lagi.
Bilang aja kalau cemburu.
Kenapa harus kerja sama dia sih, Bang?
Emang gak ada yang lain?
Sales motor udah lama.
Nih, dalam sebulan.
Dia bisa ngejual.
Gue bete sih harus pindah ke sini.
Jadi jauh dari sekolah.
Sekarang udah gak bete lagi sih.
Sekarang ada temen nih jalan ke sekolah.
Terima kasih, Kakak.
Beli bubur gua dong.
Saya lagi buru-buru.
Makasih, besok aja ya.
Yang hijau.
Pasti mau nanya Amin ya.
Kakak Amin sekarang lagi sibuk apa ya, Kakak?
Amin lagi sibuk bantuin aku sih.
Tapi kalau aku nggak minta bantuan.
Aku nggak tahu dia sibuk apa, Mbak.
Kakak Amin sekarang udah jarang banget WhatsAppin Rika.
Ya udah, Mbak Rika aja yang WhatsApp dia.

ke jcc lagi
Papa sih nggak percaya sama Mama, piye toh?
Bukan begitu, mah.
Mungkin Tati lagi sibuk.
Kalau pas Tati lagi nggak sibuk.
Kalau kopi gua?
Sebentar ya, Be.
Aduk apa lu?
Gue belum punya nomor lo.
Nomor HP lu berapa?
Kosong. Pelan-pelan dong. Kosong.
Bunga ke mana, Pak? Udah duluan? Tumben. Pagi.
Jadi lain. Lain bagaimana, Bu? Bunga kayaknya segitu-segitu aja, Bu. Nggak bertambah kurus, gemuk juga enggak.
Kalau itu ibu juga tahu. Ibu juga tahu kalau bapak tambah gemuk.
Abang nanti kerja sama Maya lagi. Iya. Kenapa? Cemburu? Di GR. Bilang aja kalau cemburu.
Ada yang sakit ah.
Kenapa harus kerja sama dia sih, Bang? Emang gak ada yang lain?
Mbak Maya itu sales motor udah lama, jago. Nih, dalam sebulan dia bisa ngejual
Motor. Orangnya sabar lagi. Lo tahu sendiri, abang kan kalau diajarin suka.
Lemot kalau dikasih tahu. Iya juga sih. Apalagi kalau dikasih tahu.
Mah, Papa jalan dulu ya. Mama juga ah, mau ke rumahnya Mbak Tati. Siapa tahu hari ini lagi.
Nggak sibuk, jadi nggak judes sama mama.
Be, Din berangkat ya. Ya, ya.
Itu juga ya, Be.
Kalau gitu gua juga pergi dah ya. Mau ke mana, Be?
Kontrakan yang di ujung.
Mau tahu aja.
Bunga mana? Udah duluan. Sama Tisna? Nggak tahu.
Masa saya harus tahu?
Aduh, gue bete nih, belum bikin PR.
Lu belum bikin PR juga?
Neng Bunga, ojek enggak?
Enggak, udah deket, Om.
Deket.
Apa, Neng? Pangkalan mah masih jauh atuh.
Gugur sewa satu, tumbuh sewa yang lainnya.
Masa abang pulang dulu kejauhan?
Jadi abang makan di luar.